Baik-baik di sini, jangan kabur. Gua mau pipis.
Maling!
Nih, dapet lo.
Gue bakal berhenti jadi tukang gali kuburan.
Waduh.
Kalau gue dapet togel.
Gue bisa berhenti dagang sayuran.
Tukang gali kubur aja bisa pensiun, apalagi gue ya.
Ketik oreg spasi Ipan.
Bang, bang, bang.
Udah jalan ya.
Hajar nih.
Lah, kumat lagi dah.
Sering banget begitu sih suaranya.
Ya Allah.
Ah.
Oh, ribet banget Bang, lu belum jadi laki.
Kenapa sih, Bang, udah kayak penggilesan begini, Bang? Sama jadinya.
Kenapa kau bermain api di hadapanku?
Tidakkah kau tahu?
Bahwa kau adalah kekasih gelapku.
Lah, Pak Gino, kan yang judulnya Kekasih Gelapku Terong.
Tolongin pacarnya lah, Bapak.
Apa sih, La? Apa sih, La?
Bang Ipan nelan apaan tahu udah jadi begitu.
ini kalau nggak tolongin bisa repot terus kan
Itu kan, Pak Gino, itu nggak berperi kemanusiaan. Buluk, enak.
Aja. Gua nolongin lu.
Apa
Dar.
Udah, pegangin, pegangin.
Lu cekek lehernya.
Banget dah.
Cekek, cekek lah, cekek lah.
Gue yang mati.
Pak, lu pegang lehernya. Ya.
Nih, mulai nih.
pegang cekek lah
Wah, satu, nih gua gedor nih. Capek banget nih, Bang. Dua, tiga. Waduh, alhamdulillah.
Apa itu Mak Lampir? Akhirnya gue bisa ngomong. Cek tes tes.

Emang mau lewat apa? Kelolodan ini. Waduh, tenang, Mak. Tenang, tenang, Bejak, bejak, bejak. Keluarin, Mak. Pak. Oh, kertas. Apa lah? Oh, no, no. Oh. Apa ini? Ah. Apa itu?
Abang dapat begituan, abang bisa jalan-jalan ke Paris.
Paris, Paris, Paris.
Ngapain lu ke Paris, ke Paris? Kagak bisa kupon gua. Nggak bisa, ini gua.
Ah, ampun dah. Apres banget gua. Kupron, gua beli mahal.
Mahal, kebuang sia.
Sia.
Kenapa kelihatannya pusing kali, Bang?
Butret. Lu kalau mau ngomong matiin dulu tipnya. Hah? Kuping gua budek, Butet. Sabar Bang. Iya, aku mati.
Matikan, aku matikan. Ah. Sekarang cerita lah, Bang.
Eh, kenapa muka abang kusut kali, Bang?
Gua nih lagi ketiban sial, harusnya gua untung, malah buntrung.
Rugi kali rupanya dagangan abang ya.
Ya udah jelas.
Uh. Lo.
Oh.
Lu puyeng gara-gara nomor toge lu hilang kan?
Iya bener kan tengik?
Rupanya Bang Ipan itu suka main togel.
Ah, aku laporkan sama Pak Haji Sobar. Ah,

Lu jangan tambah bikin masalah, ya.
Gua kasih duit. Tuh. Nah, tuh.
Mendingan lu diem.
Kagak usah pakai ngelapor yang namanya Pak Haji.
Tuh, gua kasih DP buat lo.
udah kaya pampir tempelin belakangan ya
Hampir tempelin begitu loh.
Bang, segini kurang lah, Bang.
Buat cendol aja nggak cukup, Bang.
Tambah lagi lah, Bang.
Ah, diam kalau Bang.
Buluk tambahin aja lagi lo.
Pedit lo, pantat kuning lo.
Pantat kuning, masih mending pantat kuning daripada lo bibir doble.
Dengan uang tuh beres.
Sebenarnya nomor yang kemarin pasangin tuh menang.
Sewaktu gua tidur, gua dapet nomor yang sama.
buntutnya kalau gak salah sembilan puluh lima kan
Bohong lo. Yang bener lo.
Yang bener, kalau ngomong gua kepret lo.
Pokoknya gue gak ngerti. Itu nomor kalau gue dapet, gue
Itu kupon gua kudu cari.
Walaupun darah nyawa.
Itu kupon gua kalau mau beli sendiri.
Aduh, seneng banget.
Gua dapat kupon. Kapan lagi gua ke Paris?
Untung lupa bener-bener dah.
Kiamat, gua nggak bakalan tercapai.
Gua mau pipis dulu ah.
Tunggu di sini ya.
Lu baik-baik di sini, jangan kabur.
Buka, buka, buka.
Berani-beranian lu ya.
Lagian main.
Gak tahu apa? Ini.
Gua Ipran. Ah. Kagak mau ngaku sih lagi lu.
Ngomong dari tadi dong.
Jadi nggak begini nih.
Aduh, sorry banget bangun, Pan.
Sorry buat depan ya.
Gue minta maaf lu, Pan ya.
Ah.
Aja lu mah.
Kesian itu si Ipan.
Digebuk-gebukin begitu kesian dia.